Kementerian Lingkungan Hidup melakukan inspeksi mendadak di sejumlah rest area.
Guna memantau penanganan sampah saat arus balik pemudik.
Rombongan Kementerian Lingkungan Hidup melakukan sidak di dua rest area.
Yakni di kilometer 102 ruas tol Cipali dan kilometer 62 ruas tol Jakarta Cikampek.
Di res area kilometer 62, jumlah sampah meningkat dari sebelumnya 2 ton sampah per hari.
Naik menjadi 3 ton perharinya.
Sedangkan di kilometer 102 jumlah sampah meningkat dari 2 ton per hari menjadi 8 ton satu hari.
Pihak pengelola tol, Dinas Lingkungan Hidup Daerah, dan juga pemerintah daerah.
Mengantisipasi dengan mengerahkan petugas-petugas kebersihan.
Dan melakukan edukasi terhadap masyarakat agar tidak membuang sampah sembarangan.
Dirjen Pengelolaan Sampah, Limbah, dan Bahan Beracun Berbahaya,
Menyampaikan harapannya agar ke depannya ini rest area dapat memberdayakan.
Sampah di areanya agar dapat didaur ulang.
Pemda memang harus bekerja sama dengan pihak-pihak swasta.
Untuk bisa mengelola sampah secara mandiri di masing-masing.
Jadi memang usulannya adalah rest area ini nanti Pak Fendi ya.
Itu nanti bisa mengelola sampah dengan baik, memilah dari sini.
Dan apabila mungkin kemudian bisa mengirimkan ke misalnya bank sampah.
Ya, atau yang masih bisa apa.
Digunakan secara ekonomis karena banyaknya di sini adalah botol plastik.
Kemasan plastik ya, bungkusan plastik itu kan masih bisa terkelola.